Alhamdulillah, akhirnya si pedut kena pecut juga.
Iya, Kang Dadang.
Rolling itu apa, Kum?
Berguling atau gantian.
Saya ada urusan, Pak Ustadz.
Si Aceh mau jalan sama cewek.
Jangan dengerin Dadang, Pak Ustadz.
Saya teh mau bantuin Wasain.
Lebih percaya saya.
Apa lebih percaya Aceng?
Saya percaya sama Allah.
Oke, Aceng, kalau begitu kamu ngajinya paling.
Makasih Pak Ustadz, atur nuhun.

Sekarang ambil posisi.
Iya, Pak Ustadz.
Kan di rolling, Pak Ustadz.
Ini ada penyelundup nih di Kro 3 nih.
Tuh si pedut tuh.
Kan rolling juga, Pak.
Kayak bisa ngaji aja di.
Baca aja belum bisa.
Situasi aman terkendali.
Penangkapan atau penggerbekan.
Wah, hebat kamu, Dun.
Kalian gak usah ngapalin di sini.
Nanti semua orang sekampung tahu.
Oke, siap laksanakan.
Gak usah dijelaskan.
Kalian cukup bilang 01.
Salah satu dari kalian.
Lakukan prosedur 08.
Kenapa angkanya saya buat sampai
Bukan 13.
Karena jumlah RT di Ciraos.
semakin gak hadir
Kalau ada yang bertanya.
Tentang arti kode tersebut.
padahal kalau pertanyaan
Perintah RT yang bersangkutan.
Misalnya ada yang nanya sama kamu.
Oh, paham, Komandan.
Itulah inti dari kode rahasia.
Kita harus bisa membuatnya sedemikian rupa.
Supaya orang tidak bisa menafsirkan.
Di rumah ini.
08 teh apa?
Makanya teh perutnya digedein.
Kum, kum, kum.
Mereka berdua cocoknya di kru satu.
Dadang sama Dudung.
Kalau ada si Diding.
Pasti masuk Iqro 1 juga tuh, Ceng.
Dadang, Diding, Dudung, Dedeng.
Iya, Pak Ustadz.
Pecutnya yang keras, Doi.
Jangan terlalu keras.
Tapi cukup ada garisnya warna biru saja cukup.
Iya, Pak Ustadz.
Iya, Pak Ustadz.
Dimarahin sama Pak Ustadz.
iya pak ustadz
Iya.
Doi, sabar atuh, Doi.
Ini juga mau baca.
Saatnya menerima pembalasanku.
Iya.
saatnya menerima pembalasanku
Aku.
Aku.
terima kasih semua
terima kasih semua
Aku.
terima kasih semua
Prabut, prabut. Bapak-bapak, prabut.
Assalamualaikum, Kang Inin.
Kirain Mang Ocad gak jadi datang.
Pasti datang atuh, Kang.
Ini saya bawain pesanannya.
ini saya bawain pesenannya
Sampai jumpa.